Diduga mengalami keracunan makanan, 7 warga terpaksa dilarikan ke rumah sakit.
Mereka mengeluhkan pusing, mual, dan muntah-muntah setelah mengkonsumsi makanan saat berbuka puasa bersama.
Sebanyak 7 warga di Kabupaten Tulung Agung.
Rabu siang terpaksa dilarikan ke rumah sakit Bayangkara karena mengeluh pusing, mual.
Serta muntah-muntah usai menyantap menu berbuka puasa bersama di sebuah pujasera.
Korban mulai merasa pusing dan mual selang 1 jam usai berbuka puasa Selasa petang.
Mereka mengaku tidak ada rasa aneh dalam makanan yang mereka santap.
Hanya saja, rasa sambal dari ayam bakar manis yang dipesan sedikit berbeda dan mengeluarkan bau tengik.
Dari hasil pemeriksaan dokter, ketujuh korban yang masih merupakan saudara itu diduga mengalami keracunan makanan.
Saat menyantap ayam bakar manis.
Kami pusing, mual muntah setelah makan ayam bakar ya. Diduga karena ayam bakarnya.
Petugas dari Dinas Kesehatan dan Kepolisian sudah mengamankan sampel makanan dan bekas muntahan.
Untuk dilakukan uji laboratorium di Surabaya.